Kita beralih ke Surabaya.
Wali Kota Surabaya, Tri Rismaharini, akan segera memugar Gedung Olahraga Pancasila.
Yang berada di Jalan Indragiri.
Pemugaran dilakukan setelah Gelora Pancasila resmi kembali menjadi aset pemerintah kota.
Setelah sebelumnya disalahgunakan.
Satu persatu aset milik Pemkot Surabaya mulai kembali.
Setelah ditangani oleh pihak Kejaksaan Tinggi Jawa Timur.
Satu di antara aset yang kembali adalah Gedung Olahraga Pancasila di Jalan Indragiri.
Wali Kota Surabaya Tri Rismaharini pun sudah memiliki rencana pembangunan.
Untuk gedung olahraga ini menjadi gedung indoor bola voli di Surabaya.
Rencananya, pemugaran akan dilakukan pada awal tahun 2019 mendatang.
Dan diharapkan bisa digunakan pada akhir tahun 2019.
Tahun depan. Jadi insya Allah kita sudah, kemarin saya sudah sampaikan juga ke DPR.
Kita akan pugar.
Tahun 2018, 2019, sehingga 2019 akhir sudah bisa digunakan.
Sebelum kembali menjadi aset Pemkot, Gelora Pancasila sempat disalahgunakan.
Oleh tiga pengusaha di Surabaya.
Usai diusut, Kejaksaan Tinggi Jawa Timur mencekal tiga orang pengusaha yang terlibat.
Dan memeriksa 25 saksi.
Ketiga orang yang dicekal tersebut masing-masing bernama Prawiro Tejo,
Ridwan Sugianto Haryono, dan Wenas Manuel.
Saat ini, pihak Kejaksaan Tinggi masih belum menetapkan tersangka dalam kasus ini.
Karena terkendala saksi-saksi yang telah meninggal dunia.
Gelora Pancasila belum tersangka, baru saya cekal.
Lalu saya cekal, tiga orang itu saya cekal.
Maksudnya supaya jangan melarikan diri ke luar negeri.
Tetapi aset itu tadi Pak Bu Wali Kota mengatakan ya Bu Wali ya.
Tadi Bu Wali mengatakan bahwa aset itu sudah dikembalikan oleh tiga orang itu.
Meski telah kembali ke tangan Pemkot Surabaya,
Kejaksaan Tinggi tetap berkomitmen untuk menuntaskan kasus hukum penyelewengan aset ini.